Sementara itu, Presiden Joko Widodo optimistis jalan tol Trans Jawa akan selesai pada akhir 2018.
Meski saat ini beberapa proyek ruas tol terhambat masalah pembebasan lahan dan juga kondisi kontur tanah yang berlainan.
Pekerjaan proyek jalan tol di jalur Pantura Jawa Tengah pun kini dikebut.
Bahkan beberapa di antaranya telah siap dilalui pemudik pada Lebaran 2017 kali ini.
Presiden Jokowi optimistis pembangunan ruas tol Trans Jawa dapat selesai pada akhir 2019.
Meski demikian, pekerjaan beberapa ruas terhambat masalah pembebasan lahan dan juga kontur tanah yang berbukit.
Seperti halnya pada proyek jalan tol Bawen Salatiga yang akan diuji coba pada akhir April.
Dan ditargetkan rampung pada awal Mei nanti.
Ini ruas Bawen Salatiga yang juga bertahun-tahun tidak bisa selesai karena masalah pembebasan lahan.
Tapi alhamdulillah tadi saya tanyakan.
Hampir rata-rata di setiap ruas, setiap seksi, 97 sampai 99% lahan sudah terbebaskan.
Artinya, tadi saya sampaikan ke Menteri PU, tinggal konstruksi.
Dan kita berharap insya Allah nanti 2018.
Dilanjutkan ke arah timur, Surabaya, Banyuwangi juga 2019 juga.